Kita ngumpetnya di belakang sini aja supaya malingnya nggak tahu kalau kita lagi nungguin.
Maling. Begitu malingnya lewat, kita tangkap bareng-bareng. Setuju nggak? Oh gitu. Tapi ini siapa ini? Siapa nih? Haikal. Oh, Asun. Nih. Iya ya.
Kalau ini Haikal, berarti yang di belakang ini siapa yang jongkok sama saya dari
Waduh. Pasrikiti, Pasrikiti dengar suara teriak-teriak anak-anak tuh? Saya dengar cuman kurang jelas.
Ustadz. Kurang jelas ya? Saya juga kurang jelas dengernya. Coba kita dengerin.
Malang. Malang, biasa Malang kalian. Malang itu nama kota jauh dari sini.
Iya. Coba lagi, dengerin lagi ya. Pasang kuping baik-baik.
Tapi Ustaz, tunggu Ustaz, Ustaz. Takut ini cuma akalan bocah-bocah aja, pakai drama banget.
Segala teriak maling lagi. Aduh. Aduh, tapi Pasir Kitty, kalau di surat teriakannya, kayaknya mereka
Beneran panik ya, bener-bener panik, bener-bener kaget, ya bener-bener panik.
Kaget lihat maling. Oh begitu ya. Udah kalau gitu sekarang kita bagi tugas aja. Baik.
Duluan ke sana sama Sergei ya. Pas kita di sini awasin, siapa tahu maling udah ke sini. Siapa tahu beneran ada ya.
Ustaz. Ustaz, Aduh. Aku juga ikut. Aduh, malah ngapa jadi puyeng begini ya?
Malingnya banyak nih.
Ini anak-anak sedang main ninja-ninjaan.
Saya juga mikir begitu.
Soalnya kan pakai kain sarung begitu kan.
Terus gimana bedain malingnya ya?
Aduh, yang mana?
Diam, diam, diam.
Terus yang dua tadi siapa dong?
Aja Pak Srikiti, Sergei.
Dalam situasi seperti ini kita harus menggunakan kepala dingin.
Pak Srikiti, Sergei.
Gimana kalau sekarang kita bagi dua arah aja, kita berpencar ya.
Saya cari malingnya ke arah sebelah kanan. Kanan.
Pasrikiti sama Mister Sergei cari ke arah sebelah kiri.
Kita semangat ya. Ayo bantu-bantu ya.
Oke. Ayo. Ayo.
Ke arah sini. Tapi kok sepi ya?

tapi kok sepi ya
Ini Haikal kan?
Aduh, kamu tuh kagetin aja.
Haikal, Ustadz Musa yang mulia dasantun ini tahu.
Kamu jaga di sini, pasti kamu nunggu kan?
Kalau malingnya datang, kamu gampang ringkusnya jadinya.
Kamu memang cerdas dan pemberani.
Pokoknya kamu tenang aja, Kal.
Ustadz Musa yang mulia dasantun akan bantuin kamu jaga di sini.
Untuk siap-siap nangkep malingnya.
Jadi kalau malingnya datang, tinggal kita ringkus.

Sekarang ada pantun mengatakan.
nah sekarang ada pantun mengangkat
nah sekarang ada pantun mengangkat

nah sekarang ada pantun mengatakan
kekali batak membeli tas
beli umping ke cipali
Pasang kuping biar jeli.
Wah, nanti begitu malingnya datang.
Langsung kita serang, kita terjang.
Habis itu kita gelandang.
Masukin kandang dan kita menang.
Kita tunggu ya.
Tenang, Kal, tenang, Kal.
Kamu gak usah takut.
Ya, Ustadz yang hadapin nanti.

Ngumpet.
Nih.
Yang lain pada ke mana itu?
Dia diem baik, mana manggut-manggut.
Itu kayak pelatuk.
Tabrak aja lagi.
Pasrikiti.
Pasrikiti lihat gak?
Ini justru saya.
Nanya sama si Asun.
Eh, dia malah diem baik.
Kagak mau nyaut.
Perasaan tadi Asun itu.
Jalannya tuh bareng Haikal.
Perasaan si Asun sama Haikal itu.
Gak mencar deh.
bener juga tuh
Asun ada di sini.
Si Asun itu punya dua kembaran lagi.
Itu mana sungguh ngeri.
Makanya itu, Pak Sergi.
Malingnya lari ke sana, Pasrikiti.
lari banget kan
Larinya kenceng banget.
Mending kita di sini dulu, Kak.
Bisa jadi malingnya ada di daerah sini.
Ngapain Ustadz di situ?
Kalian lagi ngejar maling juga ya?
Kalau kalian mau nangkep maling.
Kita ngumpetnya di belakang sini aja.
Begitu malingnya lewat.
Kita tangkap bareng-bareng.
Kalau ini Haikal.
Berarti yang di belakang ini.
Siapa yang jongkok sama saya dari tadi nih?
Tadi kan kita.
Ngasih satu nih.
Indra sama Lukman.
Jadi kita mencar.
Oh, inget juga.
Tadi Sobri ke sana.
Ini yang di belakang siapa?
Yang jongkok dari tadi sama Ustadz.
Orang yang jongkok ini nih.
tahan di situ tahan tahan
Terus, terus, terus.
Haikal ini ada orangnya nih.
Saya saudaranya Aika.
Haikal itu cuma punya adik.
Masih kecil Raffi kan?
Ya si Raffi itu Ustadz.
Jangan banyak alasan.
pasti kita tahu ustadz
Sekarang saya minta kamu diri.
Terus angkat kedua tangan kamu.
Aduh, Ustadz.
Otak berangkas malingnya ini.
Kita bikinin teh manis sama gorengan sebagai rasa terima kasih Sitai kepada Pade.
Karena Pakde udah mau nolongin kerjaan Sultan.
Kalau udah begini mah.
Udah ringan bebannya Positi.
Ada hadiah buat saya.
Ya itu dia dong, Pak De.
Kita jangan bertengkar mulu.
Nggak boleh kan bertengkar mulu.
Harus baik, baik, dan baik.
Makasih Positi.
Udah ngasih makan saya.
Ini enak banget kayaknya. Aduh.
iya pak dek
Aduh, ada orang.
Mendingan gue lari aja.
Ini pasti mau kabur lagi.
Kamu nih kebiasaan, Haikal.
Saya duduk.
Pak Ade kan pernah bilang jangan bikin susah Pak.
Eh, kirain siapa?
Pakde bilang jangan suka lari-larian.
Ini udah malam.
Seharusnya istirahat habis ujian.
Udah ngapa jangan marah-marahin si Haikal mulu.
Kesianan, Pakde.
Mungkin dia ke sini aus kali, Mak.
Mpok bikinin teh manis ya.
Habis makan, balik ke kamar.
Jangan kelayapan lagi.